Terkait Paramore ini yang merupakan band asal Amerika Serikat.
Yang membatalkan konsernya di Indonesian Convention Exhibition.
Pada hari kemarin ya di Bumi Serpong Damai, Tangerang.
Ini tentunya banyak sekali yang ini ya, apa namanya, fans-fansnya yang merasa sedih begitu ya.
Karena tidak jadi melihat konser ini sendiri.
Dan di mana pengumuman disampaikan melalui akun Facebook resmi Paramore.
Satu jam sebelum gerbang tiket dibuka.
Berdasarkan surat terbuka yang ditulis di akun Facebook tersebut,
Pembatalan dilakukan karena vokalis Hayley Williams.
Mengalami masalah tenggorokan dan pernafasan sehingga tidak bisa bernyanyi.
Diagnosis tim dokter di Jakarta yang menanganinya tidak menyarankan Hailey.
Dari postingan video akun Instagram pemain drum Paramore, Zac Farro,
Terlihat personil Paramore sudah tiba di Jakarta sejak Kamis 15 Februari.
Selain konser di Jakarta, Paramore juga membatalkan konser 18 Februari di Manila.
Bedanya Manila sudah dipastikan mendapatkan konser pengganti pada 23 Agustus 2018.
Sementara Indonesia, ternyata ini masih belum diumumkan kapan sebenarnya tanggal konser pengganti.
Meski kecewa, fans yang telah datang tetap berdoa untuk kesembuhan vokalis kesayangan mereka.
Tidak ada nilai kerugian secara material karena semua sudah terasuransikan.
Kalau saya sih kecewa parah sih.
Tapi ya mau gimana lagi, Hailey-nya lagi sakit dan ya.
Gitu. Iya, kecewa sih.
Pengennya sih nggak mau pulang.
Mau di sini aja.
Tunggu si Ale balik.
Enggak, sebenarnya di email tuh ada dua ya.
Pilihannya katanya tiketnya dipertahankan atau di refund gitu.
Tapi kebanyakan dari para family, fans-fans para Indonesia, mereka lebih pilih ya udah tahan aja tiketnya gitu.
Soalnya kan Manila mereka langsung confirm kalau Agustus bisa datang lagi kan.
Ini kan yang di cancel Jakarta sama Manila kan.
Terus Manila akhirnya kayak oke, ACC bulan 8 nggak apa-apa.
Tapi Indonesia nggak jelas nih.
Tadi juga ada yang sempat kesal di sosial media gitu.
Tadi pagi pun sebenarnya mereka sudah mau berangkat dari hotel.
Nah, pada saat mau berangkat itulah dapat call dari tour manajernya bahwa Heli kesehatannya semakin memburuk.
Dan kita langsung kirimin tim dokter dari kita untuk cek langsung ke hotel.
Dan ketemuan langsung sama Heli.
Dan ternyata memang dari tim dokter kita juga menyatakan bahwa Heli tidak memungkinkan untuk tampil di Indonesia.
Untuk tanggal reschedule-nya ini kita masih konfirmasi lagi.
Lagi kita coba diskusikan dengan tim manajemen dari Paramore-nya.